Untuk mengetahui kondisi terkini di Lembaga Pemasyarakatan Parigi Moutong, kami sudah terhubung dengan produser lapangan CNN Indonesia, Jafar Gebuah.
Jafar, selamat malam.
Selamat malam Elvira di Jakarta.
Jafar, bagaimana pantauan Anda hari ini di Lapas Parigi Moutong sudah berangsur kondusif, apakah sudah sepenuhnya normal kembali?
Sejak malam kemarin setelah kantor wilayah Kementerian Hukum dan HAM Sulawesi Tengah berdialog dengan para warga binaan di Lapas kelas 3A, di Lapas kelas 3 Parigi Moutong ini.
Para napi atau warga binaan itu sudah berjanji dan sudah berkomitmen dengan pihak Kemenkumham untuk bisa tertib dan disiplin dan kembali seperti biasanya.
Di lapas tidak melakukan perusakan-perusakan atau pembakaran.
Pembakaran atau tindakan anarkis lainnya.
Mereka juga sudah meminta kepada Kanwil Kemenkumham Sulawesi Tengah untuk memastikan bahwa para sipir atau petugas lapas yang mereka adukan itu.
Yang mereka menyebutnya melakukan hal-hal yang tidak patut dilakukan oleh para sipir untuk diproses.
Dan Kemenkumham juga sudah berjanji untuk melakukan pemeriksaan penyelidikan atas kasus ini dengan transparan.
Karena itu, Kanwil Kemenkumham juga sudah menarik sejumlah petugas lapas yang diduga terlibat dengan aksi tidak sepatutnya yang dilakukan kepada para napi itu.
Dan juga saat ini kepemimpinan di Lapas kelas 3 Parigi Motong sudah diambil alih langsung oleh Kepala Kantor Wilayah Kementerian Lilik Sujandi.
Dan dipastikan ini akan berlangsung adil dan transparan seperti permintaan para warga.
Binaan tersebut. Baik, Jafar, perlakuan tidak patut itu seperti apa sehingga kemudian memicu kemarahan para napi?
Kemarin dari rekaman itu terlihat bahwa napi mengadukan kepada Kepala Kantor Kementerian Hukum bahwa mereka biasa dianiaya.
Kemudian ada bahkan yang para petugas lapas menyorongkan sepatu mereka ke mulut para warga binaan.
Itu yang membuat.
Mereka kemudian marah dan berusaha kemarin membuat semacam pemberontakan, menguasai lapas dalam beberapa waktu.
Dari pukul 14 sampai pukul 16, dan bahkan mereka ingin merangsek keluar, membakar bahan-bahan bekas di halaman tengah lapas.
Karena mereka meminta memprotes sikap dari para petugas lapas yang menurut mereka tidak manusiawi.
Apakah ini kemudian insiden pertama kali yang terjadi di Lapas Parigi Moutong atau sebelumnya pernah ada insiden serupa?
Ini setahu saya adalah insiden yang pertama kali terjadi di lapas tersebut.
Sepanjang ini belum ada kejadian-kejadian serupa yang memprotes.
Pernah ada protes yang diajukan oleh para warga binaan, namun tidak sampai memicu upaya pembakaran atau perusakan beberapa fasilitas di dalam ruangan kantor lapas ini.
Insiden kemarin apakah menyebabkan ada dari napi ataupun dari sipir yang terluka?
Sejauh ini beruntung tidak ada satupun dari para sipir atau para warga binaan yang terluka akibat bentrok kemarin.
Karena mereka langsung dilokalisasi ketika bantuan didatangkan dari kepolisian Resor Parigi Motong.
Sehingga tidak ada aksi-aksi yang berujung pada terlukanya para sipir atau warga binaan.
Terakhir, bagaimana proses, kita tahu penyelidikan masih berlanjut.
Apakah ada sanksi administratif nanti yang akan diberlakukan?
Karena posisinya sendiri saat ini Kalapas tidak aktif gitu ya?
Ya, Kalapas sekarang diambil alih oleh Kepala Kantor Wilayah Kementerian Hukum dan HAM Sulawesi Tengah.
Dan para petugas lapas yang sementara diperiksa juga sudah dinonaktifkan dan ditarik ke kantor kementerian.
Proses penyidikan sendiri dilakukan.
Oleh penyidik dari Kepolisian Resor Parigi Motong.
Apakah nanti akan disangsi?
Itu menurut Kemenkumham akan tetap mendapat sanksi administratif.
Setelah mereka akan diperiksa sesuai dengan tingkat kesalahan yang mereka lakukan.
Baik, Jafar Gebuah langsung dari Sulawesi Tengah.
Terima kasih update informasi langsung dari lapangan malam ini.